Rencana pemerintah menerapkan PPKM darurat semakin menguat seiring dengan situasi pandemi yang kian sulit terkendali.
Seluruh daerah di Pulau Jawa Bali dikabarkan akan menjadi target.
Bagaimana kesiapan daerah terhadap rencana pemberlakuan PPKM darurat?
Akan seperti apa kemudian penerapannya?
Kita akan diskusikan langsung, saya akan tanyakan dengan Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil.
Dan nanti juga akan bergabung bersama dengan kami ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria.
Tapi saya akan sapa Kang Emil terlebih dahulu.
Kang Emil, selamat malam, kabar baik, Kang? Baik, alhamdulillah sehat, Bang Renat juga sehat ya, insya Allah. Ya, sehat-sehat juga, Kang. Kita bicara PPKM Mikro Darurat ini, Kang Emil, yang
Tampaknya sudah disiapkan oleh pemerintah pusat, hanya kemudian belum diumumkan saja secara resmi. Meskipun bocorannya Kang Emil ini sudah beredar di beberapa media dan juga masyarakat. Jawa Barat bagaimana Kang Emil kesiapan kalau kemudian nanti sudah diputuskan oleh pemerintah pusat bahwa
Tapi apa yang sudah disiapkan oleh Pemprov Jawa Barat?
Ya, Bang Renat. Jadi perbedaan dengan
2020, dulu 2020 itu ada namanya PSBB.
Tapi PSBB itu dulu bottom up, Bang.
Jadi bottom up, daerah memohon, disetujui.
Yang tidak memohon juga tidak ada apa-apa lah gitu ya.
Nah, sekarang 2021 PPKM Mikro itu sifatnya top down.
Dan menurut saya dalam kondisi darurat itu lebih bagus melakukan pendekatan top down.
Makanya PPKM Mikro itu diperkenalkan pada saat lonjakan kasus di awal tahun baru yang cukup tinggi.
Kemudian dengan PPKM Mikro kita berhasil mengendalikan.
Dan puncak keterkendaliannya itu adalah pada saat Idul Fitri.
Idul Fitri itu keterisian rumah sakit kita di bawah 30%.
Bahkan kami sempat membubarkan tim.
Relawan dokter tenaga kesehatan karena pasien sudah sangat turun.
Tapi gara-gara dua hal, yaitu libur panjang yang tidak bisa dihindari.
Ada yang bocor mudik, ada kunjung mengunjungi tetangga, rumah, ada ziarah, dan lain-lain.
Kemudian juga ditambah varian Delta yang daya tularnya 3 sampai 10 kali lipat.
Itulah yang kita terjadi hari ini.
Nah, sehingga pada saat sekarang akan diputuskan PPKM mikro darurat,
Saya kira itu sesuatu yang akan kita lanjuti karena kami meyakini ini adalah dilakukan oleh semua dari Pulau Jawa sampai Bali.
Karena Jawa Barat tidak bisa berdiri sendiri.
Punya tetangga Jawa Tengah, punya tetangga DKI, Banten.
Hingga kait mengkait ini tidak bisa diselesaikan di level regional atau provinsi atau kabupaten saja.
Betul-betul harus melihat dalam satu keseluruhan.
Intinya pemerintah Provinsi Jawa Barat besok akan mulai mengkoordinasikan dengan 11 kota kabupaten yang masuk level 4 atau zona merah.
Untuk menindaklanjuti pengetatan-pengetatan yang sudah disepakati dengan rapat dengan Pak Luhut.
Yang intinya daruratan ini lebih pada pengetatan yang tadinya jamnya lebih lama, sekarang jamnya lebih rendah.
Tadinya jumlah orang mungkin sekian menjadi setengah dari sekian.
Tadinya jam bukanya.
Mungkin sampai malam, sekarang hanya sampai siang.
Kemudian penutupan penutupan tempat pariwisata.
Hal hal itulah yang mungkin nanti akan diumumkan secara resmi oleh pemerintah pusat besok.
Tapi belum itu pun kami akan melakukan koordinasi supaya bahasa dari pusat sampai ke level RT RW itu tetap satu bahasa dan satu koordinasi.
Baik, Kang Emil, jadi sebelum kemudian pusat mengumumkan.
Tapi Pemprov Jabar sudah menyiapkan koordinasi terutama untuk daerah.
11 kota kabupaten ya yang asesmennya dikabarkan nilainya 4.
Kang Emil tadi menarik ketika Kang Emil menyinggung soal di tengah kondisi sekarang memang lebih baik itu top down.
Tidak lagi kemudian bottom up seperti tahun 2020 yang lalu.
Kenapa kemudian menurut Kang Emil ini memang lebih baik top down?
Apakah memang situasinya yang sudah semakin genting atau karena memang harus pusat yang kemudian harus dalam tanda kutip mengambil alih dan memimpin langsung penanganan?
Baik di Pulau Jawa dan juga di Bali, Kang.
Iya, jadi harusnya dari dulu-dulu sebenarnya ya.
Coba bayangkan ya, 70% kasus COVID Jawa Barat kan munculnya di Bodebek.
Debek ini kan bagian dari Jabodetabek ya.
Virus paling banyak COVID kan di sana ngumpulnya.
Ini kan tiga provinsi, Bang. Ada DKI, ada Jawa Barat, ada Banten, kira-kira begitu.
Nah, sehingga pernah kita PSBB seluruh provinsi, Banten hanya setengahnya misalkan.
Atau ada yang PSBB-nya kabupaten saja, ada yang hanya level kecamatan.
Jadi 2020 itu terlalu beragam analisa-analisa lokalnya.
Padahal si virus ini kan tidak dibatasi oleh batas administrasi politik.
Kalau dia sudah lewat dari Jakarta ke Depok, ya virus sama aja penanganannya kan.
Tapi kalau treatmentnya berbeda.
Karena beda provinsi, beda administrasi politiknya.
Sehingga cara meresponnya mungkin kualitasnya tidak sama.
Nah, hal-hal inilah yang saya evaluasi bahwa top down itu jauh lebih pas untuk penanganan kedaruratan karena satu komando.
Nah, contohnya ya, Jawa Barat ternyata kan punya dua pangdam.
Satu Pangdam Siliwangi, dua Pangdam Jaya.
Karena Depok dengan yang namanya.
Bekasi itu kan dikelolanya oleh Pangdam Jaya dan Polda Metro.
Jadi saya adalah gubernur yang punya dua Kapolda, punya dua Pangdam.
Nah, hal-hal beginilah yang.
Peran koordinasi satu pintu top down ini jauh lebih pas.
Makanya Pak Luhut selalu di depan sebagai perwakilan yang diminta Pak Jokowi untuk mengendalikan ini.
Jadi artinya secara.
Tinggal kita akan mengetes.
Apakah PPKM Mikro darurat yang dilakukan wajib di seluruh Jawa Bali, khususnya yang level 4 atau zona merah.
Kemudian dalam hitungan seminggu, 2 minggu bisa menurunkan seperti kita menurunkan waktu di bulan Januari sampai ke Idul Fitri.
Oke, bagaimana penerapannya, implementasinya kita bahas di segmen berikutnya ya Kang Emil.
Agar lebih lengkap juga bersama dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Bang Ahmad Riza Patria yang juga sudah bergabung bersama dengan kami.
Tapi kita harus break.
Newscast akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Newscast.
Dengan kami ada Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Baik, Bang Riza, tadi Pak Gubernur Kang Emil sudah memaparkan bagaimana kemudian kesiapan Jawa Barat kalau nanti diterapkan PPKM Mikro Darurat.
Akan berkoordinasi dengan 11 kabupaten kota yang mungkin zona merah saat ini.
Kalau DKI Jakarta bagaimana ini, Bang Riza?
Kalau nanti diterapkan PPKM Mikro Darurat, seberapa signifikan perbedaan dengan yang sekarang kita kebijakan itu tengah berlangsung, PPKM yang diperketat.
Dengan yang nantinya akan diberlakukan mikro darurat ini?
Memang 2 hari ini kami rapat dipimpin Pak Menko, Pak Luhut Binsar Panjaitan, membahas untuk 2 minggu ke depan diberlakukannya PPKM darurat.
Tentu isinya saya tidak bisa memaparkan, sekalipun mungkin pemirsa sudah mendapat bocoran kurang lebihnya.
Tapi pastinya kita menunggu keputusan yang resmi.
Nanti disampaikan oleh pemerintah pusat atau Satgas Pusat.
Prinsipnya kami Provinsi DKI Jakarta akan selalu siap melaksanakan keputusan dan kebijakan yang diambil, diputuskan oleh Satgas Pusat maupun pemerintah pusat.
Kami akan menyampaikan kepada masyarakat melakukan sosialisasi, kampanye, edukasi kepada masyarakat.
Kebijakan yang diambil terkait PPKM darurat.
Dan memastikan bahwa seluruh warga Jakarta bisa memahami.
Mengerti, dan yang lebih penting melaksanakan.
Kemudian juga kami akan hadirkan jajaran Pemprov dan tentu bersama dengan Polda Metro, Kodam Jaya, Kajati, dan Forkopinda lainnya.
Sama elemen masyarakat, komponen masyarakat untuk terus melakukan pemantauan, pengawalan, pengawasan, dan aparat akan menindak siapa saja yang ditemukan melanggar.
Apakah warga Jakarta maupun unit unit usaha atau kegiatannya.
Prinsip dan inti substansi daripada PPKM darurat adalah pengetatan yang lebih lagi ketat dari PPKM Mikro.
Tentu kami bersyukur dan senang atas kebijakan yang akan diambil.
Terjadinya pembatasan jam operasional, pembatasan kapasitas, dan pengetatan alur keluar masuk warga dari Jakarta maupun luar Jakarta.
Melalui udara, darat, dan laut.
Kami akan dukung kebijakan ini.
Samping itu, kami juga terus meningkatkan.
Tugas kami yaitu 3T, testing, tracing, dan treatment.
Di mana sudah lebih dari 16 kali standar WHO bagi PCR yang kami lakukan.
Jadi kami lakukan PCR sudah lebih dari 16 kali dari standar yang diminta.
Itulah sebabnya juga kenapa di Jakarta cukup tinggi.
Karena memang PCR kami tinggi.
Dan sekali lagi itu tempat yang terbaik.
Bagi seluruh warga Jakarta agar tetap berada di rumah.
Jangan keluar di rumah.
Apalagi bagi anak anak di bawah 9 tahun dan orang tua di atas 60 tahun.
Kita dukung kebijakan PPKM darurat.
Dan kita pastikan kita ingin seluruh warga disiplin, patuh dan taat terkait pelaksanaan protokol kesehatan.
Pak Wagub, cakupan pengetatan ini yang kemudian kami dapatkan bocorannya.
Karena memang belum secara final diumumkan oleh pemerintah pusat.
Untuk sektor non esensial.
Mal dan juga pusat perbelanjaan ditutup.
Restoran hanya makan delivery dan juga take away.
Kemudian ada seluruh kegiatan belajar mengajar yang secara daring.
Apakah kemudian ini memang betul betul akan diterapkan nantinya di PPKM Mikro Darurat?
Ya kalau itu nanti yang menjadi kebijakan.
Ini masih dalam pembahasan dan finalisasi.
Kalau ini yang menjadi kebijakan, tentu tidak ada pilihan bagi kita semua.
Pemerintah daerah harus melaksanakan sebaik mungkin kebijakan ini.
Dan tentu kita harapkan seluruh masyarakat melaksanakan ini.
Memastikan dalam 2 minggu ke depan kita lakukan pengetatan.
Mudah-mudahan setelah 2 minggu ini akan ada hasil yang signifikan terkait pengurangan atau penurunan angka COVID di DKI Jakarta.
Jadi saya kira ini satu kebijakan yang sangat baik.
Di tengah melonjaknya lonjakan COVID di wilayah DKI Jakarta dan di seluruh Indonesia.
Khususnya Pulau Jawa dan Bali.
Mudah-mudahan kita bisa laksanakan.
Selain itu juga kita tingkatkan pelaksanaan vaksin DKI Jakarta yang diminta.
100 ribu, alhamdulillah rata-rata di atas.
Bisa sampai 120, 134 ribu sehari yang bisa kita lakukan.
untuk memberikan peningkatan vaksin DKI Jakarta bagi kontribusi yang diminta Bapak Presiden.
Dan 1 juta akan ke depan akan ditingkatkan menjadi 1,5 juta di seluruh Indonesia.
Dki akan.
Memberikan kontribusi yang terbaik dalam masa pelaksanaan vaksin.
Pak Gubernur dan juga Pak Wakil Gubernur.
Bicara soal DKI Jakarta juga Jawa Barat.
Ini kan dua provinsi yang menempati urutan cukup teratas ya.
Teratas dalam penambahan kasus beberapa hari belakangan ini.
Sebelum kita bicara soal PPKM mikro darurat yang mungkin nanti akan diberlakukan.
Sebelumnya kan sudah ada PPKM Mikro yang juga sudah diimplementasikan di beberapa daerah.
Melihat angka yang cukup besar ini.
Penambahannya evaluasi dari Pemprov.
Sebetulnya bagaimana terhadap penerapan PPKM yang tengah berjalan saat ini?
Kang Emil dulu.
Ya, tadi saya sampaikan di awal, Reinhardt ya.
Bahwa gelombang yang sekarang ini diburuk oleh datangnya varian Delta.
Varian Delta itu sebelum Idul Fitri belum terdeteksi.
Dan belum banyak terdapat di Jawa Barat dan di Indonesia.
Nah, sekarang hasil dari laboratoriumnya hampir mayoritas yang ada di Jawa Barat pun.
Sekarang adalah varian Delta.
Salah satunya adalah juga menyerang anak-anak yang usia muda lah.
Anak-anak muda, kira-kira begitu.
Nah, sehingga PPKM mikro yang berhasil sebelum Idul Fitri itu.
Memang untuk menanggulangi varian virus COVID yang kita sudah pahami.
Nah, PPKM mikro darurat ini memang lebih strict karena akan menghandle.
Merespon hadirnya varian Delta yang tadi dia tularnya 3 sampai 10 kali lipat.
Saya sih sangat optimis tadi dari pengalaman bulan Januari Februari.
Dan belajar dari kekurangan 2020.
Misalkan dulu masih ingat ya, Jakarta PSBB-nya ketat.
Kemudian di sekelilingnya.
Pilihan yang tidak sama dengan Jakarta.
Akibatnya dia tidak makan di Jakarta, pindahnya ke wilayah misalkan Depok, Bekasi.
Itu contoh 2020 karena tidak ada satu kesatuan kebijakan.
Nah, PPKM mikro darurat ini diwajibkan kepada seluruh Jawa Bali.
Nah, oleh karena itu yang penting dari kami selain mempersiapkan, Mas Reinhardt,
Adalah memastikan tidak ada kolapsnya sistem rumah sakit di Jawa Barat.
Yang kami siapkan.
Ada cara hulu, yaitu ada 4 ribuan ruang isolasi di desa-desa.
Kami sedang edukasi agar jangan dikit-dikit ke rumah sakit.
Yang tidak perlu ke rumah sakit.
Kemudian ada strategi di hilir, kita mengkonversi hotel, apartemen, dan bangunan non rumah sakit.
Untuk memulangkan mereka yang sudah mau sembuh, ya tapi belum sembuh total ya.
Sudah mau sembuh, jangan di rumah sakit.
Kita pindahkan ke hotel gratis semuanya, sehingga rumah sakit betul-betul hanya untuk yang gejala sedang dan berat.
Nah, kombinasi menurunkan keterisian rumah sakit COVID, kemudian juga kekompakan.
Tadi satu komando, satu kebijakan, tambah vaksinasi yang seperti Pak Wagub DKI tadi sampaikan.
Jawa Barat per hari kemarin rekor 160 ribu tertinggi dan mudah-mudahan kecepatan vaksinasi.
Penurunan bor rumah sakit, kemudian pengetatan PPKM mikro darurat yang bersamaan dan satu komando.
Saya meyakini insya Allah hitungan 2 minggu sampai 1 bulan.
baik ya tentu itu harapannya kang emil

Tentu itu harapannya Kang Emil. Kalau kita bicara soal BOR ya dan juga Faskes di Jawa Barat sekarang kondisinya fakta di lapangan seperti

Karena kan yang beredar kemudian publik melihat bahwa tampaknya vaskes sudah mulai kolaps di sejumlah provinsi, termasuk juga mungkin di Jawa Barat.

Dari kata kolaps itu ya, karena kata itu menakutkan untuk masyarakat yang tidak memahami realitanya.
Jadi Mas Reinhardt begini, jumlah tempat tidur rumah sakit di Jawa Barat itu ada 54 ribu.
Yang dipergunakan sebelum Idul Fitri itu hanya 14.000 atau 20-an persen.
Kami sudah menambahi sekitar 3 ribuan, sekarang menjadi 17 ribu dari 54 ribu.
Nah, pada saat si 3.000 tambahan ini masih ternyata juga terkejar oleh orang yang harus dirawat.
Maka kita akan menambahi dari 30, 40, 50, sampai nanti maksimal 60%, Renat ya.
Dari 54 ribu itu karena 40 persennya harus diperuntukkan untuk pasien non-COVID.
Nah, sambil menuju pelan-pelan ke
kita akan menambahi ke arah enam puluh persen jika itu dibutuhkan
Tadi kami sudah menyiapkan pengurangan-pengurangan keterisian rumah sakit.
Dengan menyewa hotel, apartemen, semua fasilitas negara yang ada tempat tidurnya.
Nah, mudah-mudahan dengan begini tidak terjadi yang didefinisikan akan kolaps tadi.
Tapi IGD betul memang tertekan.
Nah, salah satu yang akan dilakukan Jawa Barat adalah membeli peralatan untuk pembantu pernafasan.
Ada ventilator, ada alat lainnya yang kami lihat di lapangan itu banyak rumah sakit.
Rumah sakit swasta kecil bisa merawat COVID.
Tapi pada saat ada pasien berat dia lempar juga ke RSUD.
Nah, itulah yang kemarin viral pasti di mana-mana karena rumah sakit swastanya.
Kurang dilengkapi oleh fasilitas-fasilitas alat bantu pernapasan.
Oleh karena itu kami akan distribusikan sehingga tidak ada lagi pelemparan pasien berat ke rumah sakit pemerintah.
Nah, mudah-mudahan kombinasi ini.
Bisa didefinisikan sebagai pengendalian yang rasional dan tidak masuk ke dalam narasi narasi seolah olah akan kolaps.
Oke, Pak Wagub dari DKI Jakarta bagaimana?
Hari ini kan rekor lagi ya jumlah penambahan kasusnya secara nasional juga DKI Jakarta masih sangat tinggi.
Yang kemudian kita lihat atau mungkin bahkan saya lihat dari media sosial begitu.
Berseliweran masyarakat di Jakarta yang merasa bahwa atau melihat bahwa sulit sekali mencari rumah sakit.
Faktanya di lapangan bagaimana, Pak Wagub?
Jadi memang ada peningkatan dalam 10 tahun terakhir.
Tapi sekali lagi itu disebabkan beberapa hal yang sering kami sampaikan.
Pertama memang penyekatan arus balik kita buka terakhir setelah tanggal 31 Mei.
Sehingga sejak itu banyak sekali arus balik mudik dari luar kota ke Jakarta, dari daerah-daerah.
Kedua, masih banyak masyarakat kita di bulan.
Idul Fitri, Lebaran Idul Fitri melakukan kunjungan silaturahmi.
Yang padahal sudah kami ingatkan berkali-kali.
Yang ketiga, memang disebutkan kejenuhan, keletihan masyarakat.
Sudah 1 tahun lebih menggunakan masker, sehingga masih banyak yang tidak masker.
Sekalipun data dan faktanya di DKI Jakarta termasuk provinsi yang penggunaan maskernya tertinggi.
Mungkin di Indonesia.
Kemudian yang keempat disebabkan oleh adanya varian baru, varian dari Afrika Selatan, Inggris, dan India.
Yang berikutnya memang disebabkan oleh tes PCR yang tinggi.
DKI Jakarta sepekan ini mencapai 150.862, jadi lebih dari 15 kali dari standar yang diminta WHO.
Nah, untuk itu beberapa kebijakan yang diambil.
Sesuai dengan arahan Presiden tadi optimalisasi implementasi penanganan PPKM Mikro.
Dan yang ketiga, meningkatkan pelaksanaan vaksin untuk 1 juta bahkan 1,5 juta.
Jakarta ditugaskan untuk mencapai 100 ribu, kita sudah mencapai bahkan 100.
Dan pernah sampai 158 ribu per hari, ini akan kita upayakan terus.
Jadi sekali lagi kami siap melaksanakan kebijakan PPKM darurat.
Yang akan diberlakukan dalam beberapa hari ke depan untuk 2 minggu ke depan.
Dan kita ingin memastikan seluruh warga Jakarta bisa memahami, mengerti pelaksanaan PPKM darurat.
Dan melaksanakan secara sungguh sungguh, pada dan disiplin.
Dan juga perlu menjadi perhatian data yang perlu kami sampaikan belakangan ini memang ada peningkatan.
3,2%. Ini menjadi perhatian kita, ya para orang tua, memastikan menjaga anak-anak kita.
Yang belakangan lebih mudah terjangkit atau terserang COVID.
Mudah-mudahan kita bisa memastikan kesehatan dan keselamatan anak anak kita.
Dan kita semua.
Jadi sekali lagi di Jakarta juga yang sering saya sampaikan.
Sekalipun dibagi dalam beberapa zona, ada zona merah, Jakarta Pusat, Timur, dan Selatan.
Zona kuning di utara dan zona oranye di Pulau Seribu.
Kami memperlakukan seluruh wilayah Jakarta kami anggap sebagai zona merah.
Supaya mendapat perhatian yang lebih baik lagi.
Dan seluruh masyarakat harus lebih waspada, disiplin, dan hati-hati.
Jadi itulah beberapa kebijakan yang diambil.

Termasuk terus meningkatkan fasilitas kesehatan seperti rumah sakit.
Rujukan, laboratorium, tenaga kesehatan, tempat tidur.
Kemudian ruang ICU, bahkan tempat tempat isolasi kita tingkatkan.
Sampai kita tambah sebanyak
Dari Wisma, Gria, hotel, sampai GOR, bahkan tempat-tempat ruang tertutup lainnya.
Akan kita upayakan sebagai tempat isolasi.
Termasuk menyiapkan tenda tenda darurat di hampir semua rumah sakit daerah di DKI Jakarta.
Selain terus meningkatkan berbagai fasilitas.
Tapi sekali lagi.
Betapapun baik dan cepatnya pemerintah menyiapkan fasilitas,
Yang jauh lebih penting bagaimana kemampuan kita bersama-sama.
Bekerjasama dengan seluruh warga Jakarta dan warga lainnya.
Tentu dengan dukungan Kang Emil dari Jawa Barat, dari Banten, Jawa Tengah, Timur, dan semuanya.
Bersama-sama memastikan kita dapat berkolaborasi, bersinergi bersama untuk saling bahu-bahu, tolong-menolong.
Seluruh warga kita minta tetap berada di rumah.
Dan laksanakan protokol kesehatan secara disiplin, ketat, dan terus waspada.
Kang Emil dan juga Bang Riza yang juga menjadi perhatian penting ya.
Bahwa kemudian pemerintah daerah sudah berupaya maksimal untuk dalam keadaan yang memang sulit ini.
Tapi tentu masih ada celah ketika PPKM ini nanti akan diberlakukan.
PPKM mikro darurat agar tidak beda nama tapi sama rasa.
Bagaimana memastikan bahwa aturan PPKM Mikro Darurat nanti ini terimplementasi dengan baik?
Ada monitoring yang jelas dan juga ada evaluasinya.
Sehingga apa yang diharapkan bisa terwujud dengan kebijakan yang baru ini nanti.
Kita akan bahas segmen berikutnya. Kita harus break. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masuk ke segmen terakhir, saya masih bersama dengan Gubernur Jawa Barat, Kang Ridwan Kamil.
Dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Bang Ahmad Riza Patria.
Masih kita membahas soal PPKM darurat yang nanti akan diterapkan di Jawa dan juga Bali.
Terakhir, Kang Emil dan juga Bang Riza, bagaimana memastikan nanti PPKM Mikro Darurat ini akan terimplementasi dengan baik?
Karena kemarin-kemarin mendapat kritik penerapan PPKM ini bahkan dianggap tidak efektif.
Bahkan didesak untuk segera melakukan lockdown karena dirasa pengawasannya kurang maksimal.

Agar nanti maksimal memastikannya, Kang Emil.
Tadi saya sampaikan, itu yang berkomentar tidak melihat data statistik.
Saya sudah sampaikan Mas Reinhardt, PPKM Mikro itu berhasil.
Data kami sampai Fitri itu Bang Riza juga bisa monitor di Jakarta.
Sampai kami membubarkan relawan dokter dan tenaga kesehatan karena nggak ada pasien.
Tapi karena libur panjang dan varian Delta.
Datang bersamaan kan, tadi ada ziarah, mengunjungi dan sebagainya.
Kita memanen sebuah dua fenomena tadi.
Jadi yang kita bahas hari ini itu bukan karena PPKM Mikro tidak berhasil.
Saya tidak sepakat dengan pendapat itu.
PPKM Mikro itu berhasil, tapi karena dibom oleh yang namanya libur panjang bersamaan dan varian Delta.
Dekatan ledakan kasus kira-kira begitu.
Nah, oleh karena itu ya optimis bahwa dengan kekompakan PPKM mikro darurat.
Tidak boleh pilih-pilih, semua melakukan.
Kami akan memastikan sesuai pertanyaan tadi bahwa akan diterapkan seketat yang kami lakukan di PPKM Mikro non darurat terdahulu.
Nah, perbedaannya Panglima TNI, Kapolri sudah komit.
Dan bersamaan dengan vaksinasi yang tadi ditargetkan.
Harusnya kita bisa terus berkejaran, berhasil mengendalikan.
Feeling saya sih dalam hitungan 2 sampai 1 bulan, kalau kita kompak, serempak, satu komando seperti ini.
Berdasarkan pengalaman, kasus insya Allah akan tren turun.
Yang sekarang berjalan juga tampaknya mungkin masih banyak yang melanggar.
Memahami, mengerti isi persis daripada putusan kebijakan PP.
Darurat. Yang kedua, memang.
Di semua unit kegiatan, mulai dari
Provinsi, kabupaten, sampai RT.
Bahkan di rumah-rumah.
Itu ada LO atau PIC.
Yang bertugas untuk
Urusan COVID, ada.
Satgas, bahkan juga.
Nanti kita akan hadirkan aparat.
Dari jajaran Pemprov, dari
Polda, sama juga dari
Kodam, Kajati, dan semua.
Forkopimda, semua elemen masyarakat bersama-sama.
Dan juga nanti aparat akan memberikan.
Tindakan tegas bagi siapa saja.
Yang melanggar. Tapi sekali lagi.
Semua itu tidak ada artinya.
Tanpa dukungan kerjasama yang
Baik dari seluruh masyarakat. Dukungan masyarakat.
Hanya dua yang kami minta.
Yang pertama, tetap berada di rumah.
Jangan keluar rumah.
Apalagi bagi anak anak di bawah 9 tahun.
Dan orang tua di atas 60 tahun.
Tidak perlu keluar rumah.
Dan juga yang kedua.
Laksanakan protokol kesehatan secara
Disiplin, secara ketat.
Dan terus waspada, saling bertukar.
Informasi dan terus.
Berkoordinasi dengan RT.
Apabila ada kejadian-kejadian.
Informasi, ada yang dirasa.
Kurang sehat dan sebagainya.
Jadi sekali lagi kami siap.
Melaksanakan kebijakan PPKM.
Darurat yang akan diambil.
Diputuskan oleh Satgas Pusat atau pemerintah pusat.
Mudah-mudahan kebijakan ini.
2 minggu depan nanti.
Kita bisa mengurangi.
Akan memutus mata rantai penyebaran COVID.
Di Jakarta, bahkan di seluruh Indonesia.
Artinya Pak Wagub optimistis dengan penerapan.
PPKM Mikro darurat ke depan?
Dengan pelaksanaan ini.
Saya kira ini kebijakan.
Yang paling ketat.
Kalau nanti diambil sebagaimana.
Informasi yang kita terima.
Tapi saya tidak ingin mendahului detailnya.
Apa saja sejauh yang beredar.
Kita ketahui di masyarakat.
Saya kira sudah cukup ketat.
Mudah-mudahan kita semua.
Melaksanakan dengan baik.
Jangan ada lagi yang melanggar, apalagi.
Sembunyi-sembunyi melakukan aktivitas.
Dan kegiatan masuk kerumunan.
Di atas 5 orang juga.
Dilarang dan sebagainya.
Baik, Kang Emil terakhir singkat saja.
Pak Gubernur, imbauan bagi masyarakat di Jawa Barat.
Kang Emil menghadapi nanti PPKM Mikro darurat ini?
Ya, yang pertama.
Percayakan kepada pemerintah.
Yang mungkin pahit seperti ini.
Tapi untuk keselamatan nyawa.
Yang menjadi tujuan.
Waktunya sampai kapan tentunya kita harus.
Itu hanya bisa.
Kita laksanakan kalau masyarakat.
Jawa Barat khususnya.
Itu taat pada prokes.
Itu kita harus bertepuk dua tangan.
Jangan sebelah tangan.
Jangan sampai pemerintah melakukan.
Tapi masyarakat tidak hati atau merespon.
Nanti kita tidak berkesudahan.
Bela negara melalui ketaatan.
Pada peraturan, insya Allah.
kita bisa tren turun dan melewati.
Masa ini secepat-cepatnya.
Baik, terima kasih banyak Gubernur Jawa Barat.
Terima kasih banyak Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Bang Ahmad Riza Patria sudah bergabung.
Pada malam hari bersama dengan kami.
Sehat selalu Kang Emil, Bang Riza.
Selamat malam. Kang Emil, Pak Gubernur Jawa Barat.
Riza sehat-sehat juga.
Kami akan segera kembali sesaat lagi, tetap di CNN Indonesia Newscast.